ra ini masih kita lakukan penahanan di res narkoba pondami terjaya
Permohonan penangguhan penahanan dari pihak Reza Artamevia. Begitu pula permohonan untuk direhabilitasi. Saudari RA ini masih kita lakukan penahanan di Ditres Narkoba Polda Metro Jaya. Ya, masih kita dalami. Kemarin saya sudah sampaikan bahwa ada satu DPO lagi.
Inisial F yang masih kita lakukan pengejaran.
Serta beberapa pemeriksaan-pemeriksaan yang lain.
Kasus masih berjalan, ada saksi-saksi sudah kita lakukan pemeriksaan.
Cuma memang sampai dengan saat ini belum ada pengajuan.
Belum ada, kita masih menunggu.
Kombes Pol Yusri Yunus menambahkan,
Bahwa Reza memiliki hak untuk direhab atas kasus narkoba yang menjeratnya.
Namun ia harus terlebih dahulu mengajukan permohonan rehabilitasi.
Budi Tanjung, Jakarta.